Jelang berakhirnya program Tax Amnesty, kami perbarui informasi terkait realisasi dana dan deklarasi harta.
Dari program yang telah bergulir sejak akhir ataupun juga pertengahan tahun 2016 lalu.
Hingga pukul 14 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat, kita lihat bagaimana realisasi amnesti pajak.
Kita lihat bersama.
Saat ini 14 lebih 30 menit kita lihat, oh sudah naik ya, kemarin 103 triliun rupiah.
Saat ini kita lihat komposisi uang tebusan berdasarkan surat pernyataan harta ataupun SPH sebesar 109 triliun rupiah.
Kontributor utama senilai 88 triliun rupiah adalah objek pajak non UMKM.
Kemudian selanjutnya yang diarsir berwarna merah 13,3 triliun rupiah adalah badan non UMKM.
Berarti ini pribadi ya?
Lalu kemudian kita lihat yang diarsir kuning adalah objek pajak UMKM.
Kemudian itu bernilai 6,99 triliun rupiah.
Lalu 511 miliar rupiah adalah.
Slide selanjutnya kita lihat bersama.
Realisasi tax amnesty kali ini komposisi realisasi berdasarkan surat setoran pajak jumlahnya 123 triliun rupiah.
Dan yang paling besar berkontribusi adalah pembayaran SSP ataupun surat setoran pajak.
Tapi jangan lupa di sini ada juga pembayaran tunggakan.
Yang nilainya juga relatif besar ya, 12,5 triliun rupiah.
Lalu 1,08 triliun rupiah adalah pembayaran bukti permulaan.
Kita bergeser ke slide selanjutnya.
Masih terkait realisasi tax amnesty 3 hari jelang hari terakhir.
Dan inilah komposisi harta berdasarkan surat pernyataan harta atau lebih kita kenal dengan istilah deklarasi.
Target pemerintah 4.000 triliun rupiah sudah melewati target 4.664 triliun rupiah.
Kita lihat bagaimana kontribusi dari dalam negeri.
Jadi ini adalah orang Indonesia.
Kita lihat ini mengalami kenaikan sebesar 2 triliun dari 20 triliun rupiah dari hari kemarin.
Dan kita lihat.
Ternyata masih saja.
Banyak warga Indonesia ataupun objek pajak yang menyimpan ataupun menyembunyikan hartanya.
Tapi dari dalam negeri ya.
Triliun rupiah deklarasi harta dari dalam negeri.
Sementara dari luar negeri 1.028 triliun rupiah.
Harusnya memang dari luar negeri ya targetnya.
Tapi paling tidak dari dalam negeri udah terbuka lah ya.
Lalu 146 triliun rupiah adalah repatriasi.
Triliun rupiah.
Masih sangat jauh.
3 hari jelang teks amnesti berakhir.
Kita tunggu di hari terakhir.